Annyeonghaseyo yorobun. Papendak deui sareng abdi Deon Setia Dinata, orang Sunda rasa Korea.
Seperti biasa hari ini kita akan cek-cek benar atau hoaxnya tentang berita yang beredar di luaran sana.
Gak nyangka ya, COVID-19 ini udah berjalan 1,5 tahun lebih.
Mungkin kalau pacaran itu lagi anget-angetnya, tapi karena ini lagi COVID, ini lagi nyebelin-nyebelinnya.
Nah, selama itu juga umat Islam melaksanakan sholat itu berjamaah dengan menjaga jarak untuk menghindari penularan COVID-19.
Nah, akhir-akhir ini beredar sebuah pesan berantai melalui WhatsApp yang menyatakan
Bahwa Ketua MUI Kiai Haji Muhammad Cholil Nafis itu memperbolehkan untuk Muslim merapatkan saf salat.
Bener nggak sih?
Kalau kita cek, pesan berantai itu menyertakan cuitan Kiai Kholil yang bilang kalau sholat berjamaah safnya itu udah boleh rapat.
Coba yuk cuitannya kita tampilkan.
Ketua Majelis Ulama Indonesia MUI Bidang Dakwah Cholil Nafis tidak mempersoalkan.
Jika umat Islam merapatkan saf atau barisan sholatnya pada saat berjamaah di masjid.
Khusus untuk wilayah berstatus PPKM level 1.
Hal itu disampaikan Kholil merespon banyaknya pertanyaan terkait kapan umat Islam bisa merapatkan saf sholatnya kembali.
Pada saat menjalani sholat berjamaah di masjid.
Holil menambahkan agar tetap menerapkan protokol kesehatan dengan menggunakan masker.
Kemudian pada saat berzikir dan berdoa bisa menjaga jarak.
Karena fatwa MUI menjelaskan bahwa perubahan cara ibadah tergantung situasi COVID-19 setempat.
Namun cuitan itu dinarasikan berbeda dalam pesan yang beredar di media sosial.
Disebutkan dalam pesan itu, MUI mengimbau untuk merapatkan saf sholat kembali pada saat sholat berjamaah.
Merespon hal tersebut, juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adisasmito
Tetap mengimbau masyarakat tidak lalai dan menjaga protokol kesehatan.
Hingga saat ini pengaturan ibadah di rumah ibadah secara nasional.
Masih menerapkan pembatasan kapasitas dan menerapkan protokol kesehatan.
Dengan menjaga jarak dan menggunakan masker.
Ketentuan itu berlaku hingga ada perubahan aturan secara rinci oleh Kementerian Agama.
Berdasarkan analisis 26 kabupaten kota di luar Pulau Jawa Bali.
Yang telah memasuki level 1 adalah Kabupaten Lampung.
Dan sejak tanggal 25 September.
Kabupaten atau kota di wilayah Jawa Bali yang telah masuk ke level 1.
Yaitu Kabupaten Blitar.
Prinsipnya, level 1 dalam assessment leveling dan zona hijau dalam sistem zonasi.
Adalah hasil penilaian yang paling baik melalui perhitungan berbagai indikator.
Walau begitu, bukan berarti kita bisa lalai dengan situasi yang tergolong aman tersebut.
Karena COVID-19 masih ada di sekitar kita.
Sampai saat ini, pengaturan kegiatan ibadah di rumah ibadah atau berjamaah secara nasional.
Dengan memperhatikan kedua indikator penilaian tersebut,
Menghimbau adanya pembatasan kapasitas dan penerapan protokol kesehatan.
Yaitu menggunakan masker dan menjaga jarak saat beribadah.
Serta mencuci tangan sebelum dan sesudah beribadah.
Ke depannya, jika diterapkan perubahan pengaturan khususnya pedoman beribadah secara rinci.
Di rumah ibadah akan disampaikan oleh Kementerian Agama.
Yang sebelumnya telah melalui kesepakatan lintas kementerian lembaga.
Haraso. Jadi ternyata begitu penjelasan lengkapnya.
Jadi saprapat sholat berjamaah itu hanya untuk daerah yang PPKM level 1 aja.
Yang memang tingkat penularan COVID-19-nya itu udah rendah banget.
Jadi tetap terapkan protokol kesehatan dan jaga jarak menggunakan masker.
Kita lanjut ke informasi berikutnya.
Ini masih membahas soal informasi yang beredar di media sosial ya.
Ada lagi nih yang beredar pesan berantai.
Jadi pesannya itu nggak ada rantainya, maksudnya pesan yang berantai.
Dari satu orang ke orang lain.
Pada aplikasi WhatsApp tentunya.
Ini sebuah tautan yang diklaim sebagai media pendaftaran.
Dan pengecekan penerima bantuan sosial sejumlah uang Rp300.000.
Betulan nih, nah, pemerintah sedang membagikan bantuan sosial di masa PPKM ini.
Benar nggak sih pesan berantai itu?
Yuk kita simak liputannya.
Bantuan sosial tunai adalah hal yang dinanti masyarakat pada masa PPKM.
Terutama bagi masyarakat yang terdampak pandemi.
Namun di sisi lain, ada saja penerima bansos yang belum menerima informasi pencairan dana bantuan sosial tunai.
Belum lama beredar pesan berantai berisi form pendaftaran bantuan sosial PPKM sebesar Rp300.000.
Agar bisa mencairkan dana bantuan, warga harus menjawab sejumlah pertanyaan.
Di sebuah situs internet yang memuat logo Kementerian Sosial.
Setelah mengisi data, pendaftar kemudian diminta membagikan tautan situs tersebut.
Melalui aplikasi pesan WhatsApp untuk kemudian menerima konfirmasi pencairan dana bansos melalui SMS.
Lalu benarkah situs ini memuat informasi perihal pencairan dana bantuan sosial tunai?
faktanya situs berbentuknya adalah pencairan dana bantuan sosial tunai
Berlogo Kementerian Sosial yang memuat pendaftaran penerima dana bantuan sosial tunai sebesar Rp300.000 itu tidak benar.
Pelaku pemalsuan situs pendaftaran penerima dana bansos itu sudah diungkap.
Subdit Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya pada Juli lalu.
Pelaku adalah seorang pria berinisial RR dan sudah beraksi sejak November 2000.
Lewat situs subsidi ppkm.online, pelaku menyebarkan informasi bansos palsu itu.
Lewat tautan website palsu yang dibuatnya dengan mencatut nama dan logo Kemensos.
Akibatnya, warga yang menerima tautan ini kemudian tertarik mendaftarkan diri agar bisa menerima bansos.
Dari aksi penipuannya ini, RR bahkan sanggup meraup keuntungan sebesar 1,5 miliar rupiah dari iklan yang masuk di situs palsunya ini.
Tersangka RR pun dijerat dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE.
Dengan ancaman hukuman maksimal 12 tahun penjara. Yang siang ini
Lantas, bagaimana caranya agar warga bisa mendaftar serta mendapatkan informasi perihal dana bansos yang benar?
Menteri Sosial Tri Risma hari ini mengatakan.
Masyarakat bisa mengakses informasi dana bansos lewat situs cekbansos.kemensos.go.id.
Di situs ini, warga bisa mengisi data lengkap mulai dari provinsi hingga desa, serta nama sesuai KTP.
Kemudian, calon penerima bansos harus mengisi kode verifikasi untuk mendapatkan petunjuk apakah warga tersebut berhak atau tidak menerima bansos.
Setelah itu warga bisa mencari hingga mengetahui hasilnya.
Kementerian Sosial pun menyatakan akan memperbaiki data terpadu kesejahteraan sosial atau DTKS secara berkala.
Hal ini untuk memastikan data identitas tunggal dan nomor kependudukan atau NIK selaras dengan data di Kementerian Dalam Negeri.
Nah, jadi udah pada ngerti kan ngecek data penerima bansos?
Entong asal percaya. Jadi pariksa heula, yang pasti cek di situs resminya.
Ada lagi nih informasi situs palsu, bak udang di balik ramyeon.
Hati-hati, kali ini yang dipalsukan itu situs Peduli Lindungi Haigo yang namanya mirip sekali.
Jadi nggak kelihatan udangnya ya, yang kelihatan ramyunnya.
Peduli Lindungi ini yang lagi marak digunakan sebagai syarat orang masuk ke mall, tempat wisata, dipalsukan.
Ini dipalsukan di pesan berantai disebut pedulilindungia.com.
Astaga, memang beda tipis ya. Kalau orang ngelihatnya sekilas itu kayaknya yang sama aja dengan yang aslinya.
Makanya kita harus hati-hati, harus dicek benar-benar, kita baca dulu sebelum mengklik.
Coba nih kita ikuti laporan selengkapnya.
Kumaha beritana? Ieu laporan.
Kementerian Komunikasi dan Informatika telah memblokir dua situs Peduli Lindungi palsu.
Dua situs tersebut ialah pedulilindungiq.com dan pedulilindungia.com.
Sementara situs Peduli Lindungi yang asli adalah pedulilindungi.id.
Menurut juru bicara Kementerian Kominfo Dedi Permadi, motif ekonomi menjadi dugaan landasan memalsukan situs Peduli Lindungi.
Jika terdapat indikasi penipuan, maka Kominfo akan membawa kasus tersebut ke ranah hukum.
Kami sangat berharap kepada masyarakat ketika mendapatkan informasi jangan langsung percaya, tetapi perlu cek terlebih dahulu kebenarannya.
Cara melakukan cek terhadap kebenaran sebuah informasi bisa dilakukan dengan misalnya merujuk pada website atau situs-situs yang terpercaya atau bersumber dari statement resmi pemerintah.
Dengan cara itu, maka kita bisa menghindarkan masyarakat dari hoax.
Ada beberapa cara sederhana untuk memverifikasi kebenaran suatu informasi atau berita agar terhindar dari hoax.
Yang pertama, kita bisa mengirim pesan WhatsApp ke lembaga Mafindo atau Masyarakat Anti Fitnah Indonesia ke nomor 08.
Mafindo adalah salah satu institusi yang melawan disinformasi dengan cara membangun database anti-hoax.
Atau juga bisa mengunjungi situs Mafindo di turnbackhoax.
Cara lain, kita bisa mengunjungi situs milik Kementerian Kominfo di komin.fo/inihoax.
Di sini kita bisa melihat berbagai disinformasi yang telah diverifikasi oleh Kementerian Kominfo.
Atau kita juga bisa mengunjungi situs cekfakta.com.
Situs ini afiliasi berbagai institusi anti-hoax dan juga perusahaan.
Untuk cek kebenaran informasi yang berkaitan dengan COVID-19, kita bisa mengunjungi situs s.id/infovaksin.
Situs ini dikelola oleh Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional atau KPCPEN.
Jadi sudah pada pintar ya membedakan antara situs hoax dan situs yang benar.
Jangan lupa baca dulu sebelum mengklik.
Yang benar itu Peduli Lindungi.
Nggak ada yang lain.
Dan yang terkait informasi COVID-19, cek di situs-situs resmi.
Semoga rangkaian informasi-informasi yang saya sampaikan ini bisa membuat teman-teman semua kini lebih paham.
Dan bisa membedakan mana informasi yang benar dan yang tidak benar alias hoax.
Ayo segera vaksin bagi kalian yang memungkinkan untuk divaksin.

Cepat selesai ini pandemi.
Sampai jumpa lagi di Bener Enggak Sih?
Menguak fakta di balik hoax lainnya.